Davin, kamu tuh ngapain sih ngajak Rara ketemu?
Kan kamu bisa WhatsApp aja. Emangnya mau ngobrol apa sih?
Aku harus ngomong langsung soal ini, Ra. Sekalian melepas kangen.
Sebenarnya Rara juga kangen sama Opa Davin.
Keren banget. Michelle bisa main bola basket.
Iya men, keren banget. Cocok banget.
Sama-sama jago main basket.
Oke anak-anak, semuanya selesai pertandingan. Kalian masih ada waktu 10 menit untuk istirahat.
Dan ganti baju dipersilakan ya. Udah, ayo main ya. Guys, gue mau nyamperin si Michelle. Ayo main Gue mau ngasih
Ucapan selamat. Iya. Udah, kalian tunggu bentar ya. Ya udah sana. Ya udah, hati-hati ya.
Sel, ternyata kamu jago main basket ya? Biasa aja. Enggak, Sel. Aku bisa nilai permainan kamu.
Dan kamu tuh beneran jago. Kayaknya kita emang beneran cocok deh. Aku sebagai kapten tim basket anak.
IPA yang cowok dan kamu juga bisa jadi kapten tim basket anak IPA yang cewek. Gimana?
Kenapa sih Michelle selalu menang dari gue? Sel, aku masih berharap sih kalau kamu tuh mau terima.
Tawaran aku buat jadi wakil ketua OSIS. Apa? Wakil ketua OSIS. Karena aku yakin kita bisa.
Merubah sekolah ini tambah keren. Gimana? Bukannya ketua OSIS udah sah ya? Kok nanya gue lagi? Kalau masalah itu.
Sih aku bisa gantiin ke kamu kok.
Kalau kamu emang mau jabatan itu.
Sorry banget nih, cuman gue gak ada niatan sama sekali buat jadi wakil ketua OSIS.
Mas.
Gue mau kok jadi wakil ketua OSIS dan siap dampingin lo ke mana aja.
Banyak hal yang jadi faktor kenapa gue milih Michelle jadi wakil gue.

Gue tahu gimana caranya si Michelle bisa jadi wakil ketua OSIS.
Ada yang mau ketemu sama Pak Roy.
Mila datang ke sini.
Karena aku sudah beberapa kali abaikan teleponnya.
Apa mau diterima? Ah.
Suruh aja ke ruangan saya ya.
Aku memang gak mungkin terus-menerus menghindari Mila.
Aku harus bisa menyelesaikan semua masalah.
Gue tuh masih punya kartu as lo ya.
Lu licik banget tau gak?
Gue bersyukur Rifki udah putus sama lo.
Terserah ya lo mau ngomong apa.
Pokoknya lo harus ikutin kemauan gue.
Siap-siap aja, lo bakal dicap pengkhianat sama temen-temen lo.
Lo nyuruh Rara buat ngebujuk Michelle.
Gue sama Rara itu udah putus.
Dan itu semua gara-gara lo nyebarin videonya.
Dan sekarang lo minta gue suruh Rara buat ngebujuk Michelle.
Lo kira gue peduli?
Pokoknya gue gak mau tahu.
Gimana pun caranya lo harus usaha suruh Rara ngebujuk Michelle.
Supaya Michelle jadi wakil ketua OSIS.
Gak mau tahu, pokoknya Michelle harus jadi wakil ketua OSIS.
Lo gue kasih waktu satu minggu.
Rekaman Rifki bakal go viral.

rekaman rifki bakal gue viral
Kenapa gue bodoh banget sih?
Mau-maunya aja nurutin kemauan Arin dulu.
Sekarang semuanya jadi bumerang buat diri gue sendiri.
Aigo, mana sih Opa Davin? Tadi chat WhatsApp gue katanya mau ketemuan di sini. Davin?
Sekalian melepas kangen.
Rara juga kangen sama Opa Davin.
Aku mau minta tolong sama kamu, Ra.
Tolong kamu bujuk Michelle.
Jadi wakil ketua OSIS ya.
Kayaknya Rara gak bisa bantu deh.
Soalnya tadi Aldino tuh udah minta Michelle.
Untuk jadi wakil ketua OSIS.
Tapi Michelle gak mau.
Dan kamu tahu nggak? Tadi Arin ngancem Opa lagi.
Omo, Arin ngancem kamu lagi?
Dia jadiin rekaman Rifki.
Buat jadi senjata untuk ngancem.

Emang Rifki bahas apa sih soal Michelle?
Rara kan temen dekatnya Michelle.
Kalau gue kasih tau Rara isi rekaman itu.
Urusannya bisa panjang nih.
Rara pasti gak mau kalau Michelle dipermainkan sama Rifki.
Kok malah bengong?
Nanti aku ceritain ya, Ra.
Tapi nggak bisa sekarang. Yang.
Pasti Arin ngasih aku waktu satu minggu.
Kalau aku nggak bisa ngebujuk Michelle.
Buat jadi wakil ketua OSIS.
Dia bakal nyebarin rekaman Rifki.
Kalau itu bisa ngancurin persahabatan aku sama Rifki.
Aku nyesel banget waktu itu nurutin kemauan si Arin.
Dan itu juga karena dia ngancem.
Mau nyebarin video kita pacaran, Ra.
Jadi aku terpaksa ngorbanin persahabatan aku sama Rifki.
Aigo.

Banget sih.
Endingnya video kita juga disebarin sama dia.
Gue bener-bener kesel sama Arin.

Buat jadi wakil ketua OSIS.
Kamu udah mau nolongin Opa.
Ini kan cowok yang waktu itu hampir tabrakan sama gua. Sebenarnya dia siapanya Rara?